Farah dan anak kandungku selama 20 tahun ini, ya Allah. Taufan, kamu beristirahatlah.
Yang tenang ya sayang. Insya Allah, Papa akan selalu mendoakan kamu. Semoga lo tenang di sana, Van. Gue sayang sama lo. Selamat jalan, Van. Kak Taufan, Ana sayang banget sama Kak Taufan. Semoga Kak Taufan beristirahat dengan tenang ya, Kak. Mama.
Mama nggak bisa. Gila, bener-bener mirip sama Fadil. Tama, Ambar, kami turut berduka cita ya. Ya, terima kasih ya Mbak Marta. Sebenarnya Mama
Soalnya mereka kan walinya Indi.
Jadi Mama harus baik-baik supaya mereka izinkan kamu menikah sama Indi.
Mama tuh apa-apaan sih?
Kita ini lagi berduka, Mama ngomongin pernikahan.
Mereka yang berduka, bukan Mama.
Hargain dikit dong, Ma.
Besok aku akan datang ke rumah kamu.
aku akan ketemu bapak kamu untuk melawan kamu
Kak Fadil, tolong bawa Alena ya, Kak.
Pingsan, Bu. Tapi kalian kok kenal sama cucu ibu? Kamila, kamu kenal?
Di mana? Ibu kan belum pernah mengenalkan Alena sama kamu. Kamila.
kenapa rashid tuh smart nih
Karena Kamila anterin Alena ke sini, Bu.
Terus kalian ketemunya di mana tadi?
Di pemakaman, Bu.
Jadi kalian kenal juga sama Taufan?
Taufan itu saudara kembar saya, Bu.
Jadi Taufan itu saudara kembar kamu, Fadil?
Ibu juga kenal dengan Tovan?
Ibu kenal sama Taufan.
Tapi dia bilang kalau dia itu.
Saya juga nggak punya saudara.
Kamu sangat mirip sama Taufan.
Sejak ibu pertama melihat kamu.
Saya curiga dan saya berpikir.
Jangan-jangan kamu itu Taufan yang sedang menyamar.
Kamu itu baik dan sopan.
Sedangkan Taufan itu bergejolak.
Mama dari pagi kan nggak makan.
Tante jangan sedih terus kayak gini ya.
Lagi pula buat apa sih Tante sedih terus-terusan?
Kalau tante sedih juga, Taufan nggak mungkin hidup lagi kan?
Jangan nangis terus ya.
Mama harus ikhlasin Taufan.
Di sini masih ada Fadil.
Mama harus bisa ikhlasin dia.
Aku bawain bubur untuk Tante Ambar.
Kan dari tadi belum makan. Jadi Mila bikinin bubur, Tante pasti suka. Tuh, Ma.
Kamila buatin bubur untuk Mama. Atau Kamila bisa suapin Tante? Bisa.
Dicoba ya, Tante. Buburnya hangat loh, Tante. Perut Tante harus diisi.
Coba deh Tante, pasti Tante suka. Dibuka mulutnya, Tante.

Nggak bisa salahin Kamila untuk semua yang sudah terjadi, Ma.
Bisa. Enggak. Ini semua salah kamu. Mila, kenapa sih? Kenapa kamu selalu merugikan orang-orang di sekeliling kamu?
Jadi seperti ini, sayang.
Nggak akan menyuruh kamu untuk bilang Topan suruh pulang ke rumah.
Tapi sekarang Thomas sudah
Dasar kamu jahat, Mila. Kamu jahat.
Jangan, kamu.
Kamila yang udah bikin Kak Taufan celaka.
Ini bukan salah kamu.
Tante Ambar benar.
Harusnya Mila nggak nyuruh Kak Taufan untuk pulang.
Harusnya Milo nggak ngasih harapan besar sama Tante Ambar.
Ya, jadinya semuanya kayak gini, Kak.
Ya.
mila yang salah kak
Mila yang
Bella.
Kamila yang salah.
ini bukan salah kak
Kamila yang salah.
Bukan salah kamu.
Ini kan.
Kehendak Allah.
Terima kasih ya, Mila.
Kamu udah berusaha mempertemukan kita semua dengan Taufan.
Syukurlah Mama sudah sadar.
Mama mau ketemu sama Tovan, Pa.
Taufan sudah pergi.
Mama harus ikhlaskan dia.
Kalau Mama terus mengingat dan menangisi dia.
Dia akan tersiksa di alam kubur sana, Ma. Udah ya.
Dia terus di kamar nggak mau keluar-keluar.
Dan sampai sekarang dia belum makan loh.
Ibu khawatir sekali.
Kamila boleh ketemu sama Alena nggak, Bu?
Boleh, boleh sekali.
Tolong sekalian hibur dia ya.
Siapa tahu dengan ada temannya begitu.
Dia bisa bersemangat kembali.
Kamarnya di mana?
Boleh aku lihat fotonya?
Fotonya bagus ya.
Di sini kamu kelihatan cantik.
Kak Taufan juga ganteng.
Di foto ini, kamu juga kelihatan pintar.
Mandiri dan bersemangat.
Kamu gak seperti perempuan yang ada di foto ini.
Sekarang kamu murung.
Dan yang pasti gak bersemangat.
Kamu gak boleh sedih terus.
Aku tahu rasanya kehilangan seperti apa.
Karena aku pernah merasakan itu.
Tapi aku sadar.
Sedih itu nggak akan menyelesaikan masalah.
tapi aku sadar
Kak Taufan.
Mencintai kamu.
Karena kamu cantik.
Dan juga karena kamu bersemangat.
Bukan Alena yang seperti sekarang.
Jadi, kamu harus bisa mengembalikan Alena yang dulu.
Kalau memang kamu benar-benar mencintai Kak Taufan,